Dinas Kesehatan Kota Semarang memulai vaksinasi tahap 2 Senin pagi. Sebanyak
Dosis vaksin telah diterima Dinas Kesehatan. Sasaran vaksinasi antara lain kelompok lansia,
Pendidik, pedagang, tokoh agama, pejabat negara, TNI, Polri, wartawan, dan pekerja pariwisata. Akibat
Banyaknya kelompok masyarakat yang divaksinasi, Dinkes membagi pelaksanaan vaksinasi ke beberapa
Fasilitas kesehatan. Selain 68 rumah sakit, puskesmas, dan klinik. Khusus untuk pedagang.
Pasar akan divaksinasi pukul 12 hingga 15 selepas jadwal berjualan. Sementara lansia mendapat jadwal.
Khusus pada Sabtu. Vaksinasi di Kota Semarang ini menjadi bagian proses vaksinasi tahap kedua.
Yang digelar pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Pada tahap kedua, vaksinasi ditujukan untuk
Petugas pelayanan publik. Kemarin kita pantau mulai pengirimannya, jumlahnya, dan sebagainya kan kita.
Ribuan dan kemudian kita pakai untuk pelayanan publik. Jadi hari ini langsung kita mulai.
Dari kawan-kawan di Pemprov, lalu ada wartawan, ada TNI Polri, ada dari BUMD ya. Ini kita coba apa.
Namanya serentak hari ini. Dan langsung kita targetkan hari ini sehari minimal 1.000.
Ganjar menambahkan target ini diberikan agar proses vaksinasi bisa berlangsung.
Cepat dan merata di 35 kabupaten kota. Tim Liputan CNN Indonesia.